Saat ini masyarakat tengah banyak yang menggandrungi sepeda listrik sebagai salah satu opsi berkendara yang hemat dan juga ramah lingkungan.
Namun sayangnya, sepeda listrik ini banyak digunakan oleh anak-anak secara bebas di jalan raya dan tentunya ini sangat membahayakan.
Lantas, seperti apa sih sebenarnya aturan mengenai sepeda listrik dan bagaimana cara menggunakan sepeda listrik yang baik dan benar?
Kasus kecelakaan yang melibatkan sepeda listrik beberapa kali terjadi dan ada yang memakan korban jiwa.
Kecelakaan yang melibatkan sepeda listrik sebenarnya sudah dikhawatirkan sebagian masyarakat, khususnya ketika pengendaranya adalah anak-anak.
Tidak jarang anak-anak mengendarai sepeda listrik.

Tindakan ini membahayakan diri mereka dan pengendara lain.
Anak-anak yang main sepeda listrik di jalan itu harus ada pengawasan orang tua ya.
Karena kalau misalnya mereka sendirian gitu di jalan atau sama teman-temannya, kadang juga bercanda di jalan gitu.
Takut membahayakan diri mereka sendiri sih.
Sebenarnya itu udah bahaya banget sih.
Kalaupun emang anak-anak pengen main sepeda listrik ataupun motor listrik, sebenarnya oke-oke aja.
Emang nggak di tempat yang banyak kendaraan umum gitu.
Harusnya tuh orang tua bikin pengawasan tersendiri buat anaknya main sepeda listrik.
Karena ini kan bisa dibilang kayak motor listrik gitu ya.
Sekalinya digas bisa ke mana-mana gitu sih.
Sejumlah kecelakaan yang melibatkan sepeda listrik telah menjadi perhatian kepolisian.
Kepala Korlantas Polri, Inspektur Jenderal Firman Santiabudi mengimbau para orang tua mengawasi anak mereka dalam mengendarai sepeda listrik.
Masyarakat juga diimbau.
Tidak mengendarai sepeda listrik di jalan raya.
Soal berkendara sepeda listrik ternyata sudah diatur sejak tahun 2020 dengan dikeluarkannya Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 45 Tahun 2020.
Dalam Permenhub tersebut, pengendara sepeda listrik berusia minimal 12 tahun harus menggunakan helm dengan pengawasan orang tua dan hanya dapat digunakan pada kawasan tertentu.
Namun sayangnya peraturan tersebut tidak mengatur sanksi bagi yang melanggar.
Intens mendampingi anak-anaknya untuk menggunakan kendaraan sepeda listrik ini.
Gitu. Jadi supaya tanggung jawab ini ada di orang tua.
Kalau terkait sanksi pidana bagi pelanggar tidak ada.
Tapi ini adalah kewajiban dari orang tua untuk mengawasi anak-anaknya yang menggunakan sepeda listrik.
Menanggapi lemahnya aturan sepeda listrik padahal sudah ada korban jiwa, pakar otomotif safety driving
Sony Susmana juga menyayangkan.
Tidak adanya sanksi bagi pelanggar aturan sepeda listrik.
Selain itu, peraturan juga tidak diikuti sosialisasi pemerintah tentang keamanan saat berkendara sepeda listrik.
Sekali lagi, bahwa sepeda listrik atau apa pun, ini sebuah benda yang sangat berbahaya.
Karena apa? Karena dia bergerak.
Sehingga wajib dijalankan dengan pengetahuan tentang apa keselamatan dan operasionalnya.
Nah, sementara mereka
Menggunakan sepeda listrik, motor listrik, atau mobil listrik itu di jalan raya.
Meski tidak ada sanksi dalam aturan sepeda listrik, sudah sepatutnya masyarakat terutama orang tua
Mengawasi anak mereka dalam berkendara sepeda listrik.
Jangan sampai karena abai aturan, kecelakaan justru dialami oleh diri kita sendiri dan orang di sekitar kita.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.